Arab Saudi memiliki ambisi besar dalam mengembangkan sektor pariwisatanya.
Sejak tahun 2019, Arab Saudi telah menargetkan investasi hingga 20 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 286 triliun rupiah demi membangun kawasan pariwisata global.
Ada apa dibalik ambisi besar Arab Saudi yang selama ini mungkin kita tahu lebih fokus pada sektor minyak dan gas.
Kami akan bahas bersama Yon Mahmudi, Ketua Program Studi Kajian Timur Tengah dan Islam UI.
Baik, Pak Yon, kita tahu bahwa selama ini Arab Saudi lebih fokus pada sektor minyak, gas.
Tapi belakangan, beberapa tahun belakangan, fokusnya agak sedikit berubah di sektor pariwisata.
Apa yang membuat Arab Saudi begitu ambisius, begitu gencar mengembangkan sektor pariwisatanya?
Ya, Saudi kan memiliki visi 2030 ya, yang di antaranya menjadikan Saudi sebagai negara yang secara ekonomi stabil.
Tidak hanya menggantungkan pendapatan dari sektor minyak, tetapi melakukan diversifikasi ke sektor yang lain.
Termasuk di dalamnya itu adalah sektor pariwisata yang akan membawa banyak ya.
Oleh karena itu berbagai fasilitas yang ada itu dikembangkan.
Sedemikian rupa. Kenapa?
Karena Saudi itu kan kalau kita lihat secara geografis ya.
Itu sebagian wilayah gurun yang tandus yang mungkin orang akan enggan untuk berkunjung ke wilayah ini.
Selain untuk kegiatan ibadah haji, umroh contohnya.
Tetapi mereka punya sebuah cita-cita ya.
100 juta per tahun.
Berarti kan mereka harus menyediakan fasilitas yang lebih, yang wah, yang membuat penduduk dunia itu mau singgah.
Dan merasa nyaman ya di Arab Saudi.
Oleh karena itu terjadi perubahan yang besar-besaran di dalam menyongsong era 2030 itu.
Termasuk memperkuat sektor pariwisata ini.
Anda melihat siapa yang disasar oleh Arab Saudi?
karena kan setiap sektor pariwisata di setiap negara pasti ada yang mencari pilihan
karena kan setiap sektor pariwisata di setiap negara pasti ada yang mencari pilihan

Tapi ketika kita melihat bagaimana kegencaran Arab Saudi mengembangkan sektor pariwisatanya.
Apakah yang menjadi sasaran atau market pariwisatanya adalah turis China?
Ya mungkin selama ini sebagai market terbesar lah pariwisata dunia.
Ya, jadi selama ini kan ada sebuah market tradisional.
Yaitu kunjungan umroh dan haji.
30% dari rencana mereka.
Dari mana itu didapatkan?
Saya kira itu didapatkan dari negara-negara yang non tradisional itu ya.
Bukan dari dunia Islam.
Baik itu dari Barat, Amerika, Eropa, termasuk juga dari Asia.
Yang di dalamnya adalah China.
Yang memiliki kebiasaan ya untuk melakukan kunjungan di wilayah-wilayah di negara-negara yang cukup tinggi.
Saya kira kemudian China dengan penduduk terbesar.
Juga menjadi salah satu target.
Agar kemudian Saudi menjadi magnet ya bagi pelancong-pelancong dari China.
Untuk bisa menikmati fasilitas liburan yang memang berbeda dan tidak dijumpai di negara-negara lain.
Nah, ini saya kira juga menjadi salah satu proyek.
Sasaran pelancong yang memang memungkinkan untuk berkunjung ke Arab Saudi.
Dengan sentuhan modernisasi dan juga sekularisasi.
Sehingga kita tahu sentuhan sentuhan modernisasi dan juga sekularisasi ini kan.
Sedikit banyak berbenturan dengan kultur sosial budaya yang selama ini melekat begitu pada Arab Saudi sendiri.
Ya, otomatis bahwa kesan Saudi.
Yang dulunya dikenal sebagai negara konservatif itu akan berubah.
Tatanan sosial budaya dan pranata, aturan-aturan yang berlaku itu juga akan mengalami perubahan.
Tentu akan disesuaikan oleh para pendatang dan itu berlaku ya.
Bagi para wisatawan maupun orang-orang yang ingin berkunjung ke Saudi.
Sekarang juga izin masuk ke imigrasi di Arab Saudi kan menjadi lebih gampang ya. Jadi.
Dengan visa turis juga bisa melakukan kunjungan.
Ke mana saja dan proses itu dipermudah.
Nah, memang kemudian dampaknya itu banyak aturan-aturan yang dulu konservatif sekarang diperlonggar ya.
Aturan penginapan tidak lagi mensyaratkan adanya bukti suami dan istri ya.
Selama kemudian mereka bisa membayar.
Apalagi kan Saudi juga membangun hotel-hotel mewah dan jumlahnya sangat fantastis.
Hampir mencapai 1 juta.
Apa kamar yang disiapkan dan juga bangunan properti yang itu memang digunakan untuk menyambut ya.
Para pelancong atau kemudian orang orang dari luar untuk kemudian bisa secara nyaman dilayani di Saudi.
Dan akan mengeluarkan atau memberikan dampak ekonomi yang kuat bagi Arab Saudi.
Oke, apa tantangan terbesar yang Anda lihat ketika Arab Saudi lebih terbuka terhadap budaya populer?
Khususnya dalam pengembangan sektor pariwisatanya.
Karena kalau kita mungkin secara awam melihat justru tantangan terbesar dari dalam negerinya sendiri.
Ya, saya kira tantangan memang dari dalam ya.
Ini kan sebuah perubahan yang drastis ya.
Dari aspek ini mungkin cepat dan sangat besar dan masif.
Maka tentu perlu dipikirkan ya respon respon yang mungkin akan muncul dari masyarakat di dalam.
Oleh karena itu secara politik Arab Saudi kan sangat.

jadi saya rasa ini adalah pertanyaan yang sangat penting
Kemudian menentang atau tidak setuju atas program Arab Saudi.
Demi untuk mempertahankan masa depannya dan kebaikan Arab Saudi.
Maka biasanya ada semacam tindakan ya, kebijakan yang sangat keras.
Sehingga tidak ada toleransi bagi warga negara untuk tidak bersetuju.
Dengan kebijakan pemerintah dan kerajaan.
Ini saya kira kemudian dampak yang akan terjadi dan sejauh mana kemudian Arab Saudi.
Bisa mengelola kondisi internalnya guna mewujudkan cita-cita visi 2030.
Oke, yang pasti kita melihat bagaimana keseriusan Arab Saudi untuk lebih modern.
Lebih terbuka terhadap budaya populer.
Pelan-pelan kita akan melihat bagaimana perubahan wajah dari Arab Saudi.
Sampai dengan targetnya 2030 itu tadi ya.
Terima kasih Pak Yo Mahmudi sudah bergabung dengan.